Kali ini kita menyapa dari Kota Solo.
Nah, kali ini kita mau jalan-jalan di mana?
Kita jalan-jalan di pasar tradisional, Pasar Gede.
Hah? Jalan-jalan kok di pasar tradisional?
Jangan salah, karena Pasar Gede ini merupakan cagar budaya.
Plus juga ada jajanan-jajanan yang, ayo pernah tahu nggak?
Yang namanya lenjongan.
Kemudian ada brambang asem.
Sama masih banyak yang lainnya.
Yuk kita coba.
Di depan pintu masuk pasar.
Kita disambut dengan lupis dan gendar.
Ya, jajanan pasar ini disusun dan ditaburi parutan kelapa dan gula jawa cair.
Samiyem mengaku telah berjualan lupis dan gendar selama
kita coba ya semangat

berikutnya kita akan mencoba lupis dan gendar

Berikutnya,
Kita masuk ke bagian dalam pasar.
Selain menjual aneka camilan dan jajanan pasar.
Di sini juga ada makanan khas kota Solo.
Salah satunya adalah brambang asem.
E ya e ya e ya e ya.
Nah, tadi kan kita appetizer udah ya.
Sekarang kita main course.
Main course-nya ini namanya brambang asem.
Brambang asem itu kayak gimana sih, Bu?
Ini daun ubi.
Sama tempe gembung.
Sama sambelnya ini.
Kalau dibawa pulang, tapi kalau dimakan sini ini ada. Ini.
Ya Bu, saya satu pincuk ya.
Kombinasi antara daun singkong, tempe bacem gembus.
Dan sambal brambang asem.
Merupakan perpaduan rasa asam dan manis.
Sudah jadi ya, Bu, ya.
Dung dang dung dang dung dung.
Dung dang dung dang dung dung. Hey.
Ketawa.
Ini jadi berapa, Bu?
Jadi saya udah pakai sarung tangannya ini ya.
Perpaduan rasa daun singkong dengan guyuran sambal berambang.
Membuat mata langsung menyala.
Jangan lupa untuk mencocol tempe gembusnya.
Keramahan penjualnya pun terasa makin membuat nikmat.

jadi probabilitas rude banget
sayang canyon safing sampe pastinya kan kami yah
Habis makan yang asam manis.
Kita lanjut ke yang manis-manis lagi.
Jajanan yang satu ini namanya lenjongan.
Penganan ini campuran belasan macam bahan, di antaranya.
Apa jajannya tadi?
Oke Mbak, satu Mbak.
Waduh, tampak ramai banget ya jajanannya.
Berbeda memang dengan lupis yang hanya beberapa jenis saja.
Namun bahan utama lenjongan ini terbuat dari singkong dan ketan.
Lanjut ya perburuan jajanan tradisional lainnya.
Penganan yang terbungkus daun ini terbuat dari pisang yang telah matang.
Dicampur santan kemudian dikukus.
Meski sekilas mirip dengan nogosari, namun carang gesing ini lebih juicy.
Puas berburu camilan.
Aneka rasa, kini saatnya kita belanja oleh-oleh.
Nah, saya itu baru tahu kalau oleh-oleh di Pasar Gede itu kita bisa nemu oleh-oleh itu berupa ayam goreng.
Begini nih penampakannya.
Nah, ini yang jualan nih senyum-senyum nih, sama kelihatan kumisnya.
Pak, ini kan katanya rame buat oleh-oleh.
Sehari ini bisa habis sampai berapa ekor nih, Pak?
Seratusan hari ya.
Terus dibawa keluar kota pakai ini?
Besek ini. Besek nanti dibesekin kayak gini.
Oh, dikirim sampai ke mana aja, Pak, biasanya? Orang.
Jogja, Surabaya, Jakarta, luar kota semua pokoknya.
Pak Ali masih menggunakan arang untuk mengolah ayam gorengnya.
Ini tentu memberikan cita rasa khas.
Pembeli bisa meminta digoreng matang atau digoreng setengah matang untuk dijadikan oleh-oleh.
Di kawasan Pasar Gede ini memang berderet penjual ayam goreng.
Satu potongnya dijual Rp10.000 sudah termasuk kremesan dan sambalnya.
Pasar Gede sendiri telah ditetapkan sebagai cagar budaya.
Ini menjadi keunikan tersendiri ketika bangunan yang harus dijaga namun tetap lestari dengan keramaian niaganya.
Pasar ini adalah pasar cagar budaya.
Kita harus mampu untuk merawat, memelihara, memiliki.
Karena sawah ladang kita nanti semakin rame, semakin dipertahankan.
Bapak Ibu pedagang pasti hasilnya juga akan meningkat.
Pengunjung Pasar Gede pun datang dari berbagai daerah.
Rata-rata mereka ingin mencicipi ragam kuliner dan berburu oleh-oleh.
Kulinernya banyak sih di sini soalnya enak-enak banget terus murah-murah semua, Mbak.
Kuliner yang paling lengkap kan di sini, murah juga, banyak macamnya juga gitu.
Pokoknya seneng lah belanja di sini.
Untuk rasa dan harga cukup memuaskan.
Amat sangat memuaskan.
Iya, nggak bosen-bosen kalau kita datang ke Solo.
Ya, semoga saja keberkahan selalu menaungi pasar seluas 1 hektar dengan lebih dari 900 pedagang ini.
Oke, udah siap ya oleh-olehnya udah siap.
Tadi juga udah puas, Pak, makan di Pasar Gede Solo.
Jadi sekarang kita ketemu lagi di Getaway berikutnya.
Wida Subianto, Aga Dipa, Solo, Jawa Tengah.